Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pembayaran parkir di depan toko atau pinggir jalan umumnya dilakukan secara tunai kepada juru parkir atau jukir.
Namun di era teknologi saat ini, pembayaran parkir juga bisa dilakukan secara online dengan berbagai sarana.
Salah satunya di kawasan Kota Denpasar yang memberlakukan pembayaran parkir dengan menggunakan financial technology berupa QR code.
Tempat parkir kendaraan di depan toko Jalan Tengku Umar Barat, Kota Denpasar ini sehari-harinya ramai.
Dengan kendaraan baik roda 2 maupun roda 4.
Untuk mengatur kendaraan juru parkir atau jukir disiagakan di lokasi parkir ini.
Ada yang berbeda diberlakukan jukir saat hendak menarik biaya parkir kendaraan saat keluar dari tempat parkir.
Ya, jukir di tempat ini dibekali dengan alat untuk melakukan pembayaran.
Alat ini bisa menerima pembayaran tidak saja dengan e-money atau QRIS,
Melainkan juga pembayaran melalui beberapa aplikasi penyedia uang elektronik.
Jukir yang bertugas dengan alat ini mengatakan pembayaran cashless ini cukup mudah.
Apalagi tidak harus menyediakan uang kembalian.
Menurut saya sih gampang, lebih simpel ya.
Jadinya kalau mau scan tuh ya nggak perlu ribet pakai karcis atau gimana gitu.
Kalau misalnya tidak.
Tidak bawa uang cash.
Ya pakai ini aja, pakai QRIS sama e-money.
Itu aja sih, biar nanti ditanya.
Oh, uang nggak ada uang kecil, nggak ada uang kecil, Mas.
Oh, pakai QRIS saja atau nggak pakai e-money aja gitu.
Cara penggunaan alat financial technology ini cukup mudah dan cepat.
Jukir pertama-tama melakukan foto pada nomor kendaraan.
Kemudian alat akan mengeluarkan scan QR code yang akan di-scan oleh pemilik kendaraan.
Selanjutnya, nominal pembayaran akan muncul sesuai.
Sesuai waktu dan jenis kendaraan.
Tinggal klik OK atau bayar dengan aplikasi.
Pak, kenapa Pak pakai tadi pembayaran pakai QRIS tadi Pak, e-wallet, e-parking tadi Pak?
Lebih praktis, yang penting di kirisnya masih ada duit.
Jadinya tidak perlu mengeluarkan recehan. Itu aja.

ya pokoknya lebih gampang lah kita pakai e money aja gitu ya
Pokoknya lebih gampang lah kita gininya.
Membayar parkirnya.
Tidak pakai mengeluarkan duit lagi dari saku.
Parkir Kota Denpasar, Nyoman Putrawan menerangkan,
Penerapan parkir berbasis teknologi telah diterapkan di berbagai lokasi dengan sistem yang berbeda-beda.
Mulai dari e-parking dengan manless atau palang pintu otomatis,
Hingga dengan alat khusus yang memberikan opsi kepada masyarakat.
Untuk pembayaran parkir secara cash maupun cashless.
Nah, tentu selanjutnya perkembangan-perkembangan dari pihak perbankan juga sudah menawarkan ke kita untuk kerjasama QRIS.
Sehingga jukir kita di dalam melaksanakan tugas ya dibekali dengan kode QR.
Nah, tentu itu bagus juga.
Nah, ini kembali kami minta kepada masyarakat.
Kalau itu kami lakukan, tolong bantu jukir kita juga ya.
Kalau memang QRIS ya QRIS.
Kecuali memang tidak punya sama sekali.
Ya, kami juga akan menyiapkan sistem cash dalam pembayaran parkir ya.
Saat ini ingin merencanakan adanya gate parkir kecil untuk sepeda motor di tepi jalan.
Saya pikir ini lebih efektif ya.
Pertama, kami bisa urai SDM kami kepada pelayanan yang lebih maksimal.
Karena cukup bagi kita jaga pintu masuk dan jaga pintu keluar.
Lahan parkir di Kota Denpasar saat ini terbagi beberapa jenis.
Titik berupa parkir tepi jalan umum atau badan jalan.
Dan sekitar 280 titik berada di pelataran toko hingga gedung.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.
Pernahkah Anda merasa khawatir atau takut ketika ditelepon oleh nomor yang tak dikenal?
Kali ini kami akan berbagi informasi mengenai aplikasi pengenal nomor telepon dan bagaimana kerjanya.
pertama kami ingin mencoba untuk mencoba
Mendapatkan panggilan telepon dari nomor tak dikenal terkadang cukup mengganggu.
Berhati-hati mengangkat, dikarenakan terkadang nomor tersebut memiliki tujuan yang tidak baik seperti penipuan atau spam.
Namun, kini ada aplikasi yang dapat membantu untuk mendeteksi apakah nomor tersebut benar-benar milik seseorang atau hanya nomor iseng.
Yang punya tujuan berbahaya lain seperti penipuan.
Saya sih sekalian install aplikasi itu juga, cuma kalau misalnya nggak ke-detect langsung reject aja gitu.
Kalau misalnya dia nelpon dua kali biasanya baru saya angkat.
Biasanya sih di reject ya, terus aku juga punya aplikasi yang Truecaller gitu.
Bisa ngelihat siapa yang nelpon dari mana. Gitu, kalau nggak jelas ya reject aja.
Ada dua aplikasi yang cukup populer di kalangan masyarakat.
Aplikasi pelacak nomor asal Swedia dan Amerika Serikat.
Yang memiliki pengguna aktif sebanyak 200 juta ini.
Dapat membantu tak hanya mengenali, namun juga memblokir langsung nomor yang tidak dikenal.
Truecaller dan GetContact bekerja dengan sistem database yang dihimpun dengan cara crowdsourcing.
Di mana nomor telepon pengguna terdahulu yang bersedia dibagikan.
Dijadikan sebagai database besar untuk digunakan oleh seluruh pengguna aplikasi.
Maka dari itu, dari database yang ada di aplikasi,
Saya tinggal copy paste nomor yang saya tidak ketahui.
Dari situ saya bisa langsung tahu kontak tag siapa yang mencoba menghubungi saya.
Keamanan dari aplikasi untuk para pengguna.
Dari sisi penyedia vendornya, penyedia layanannya, itu relatif aman.
Nah, mungkin kita perlu pikirkan dari sisi user.
Karena user bisa melakukan search atas satu nomor.
Nah, istilahnya sekarang begini.
Tergantung yang pakai.
Kalau yang pakainya polisi, ya untuk menjaga keamanan.
Kalau yang pakai preman atau begal untuk menodong, dapetin mau.
Aplikasi Truecaller dan GetContact menyediakan fitur berbayar maupun tidak.
Pengguna yang berbayar akan mendapatkan lebih banyak fitur.
Termasuk tidak melihat iklan, melihat siapa saja yang mengintip akun.
Perekaman panggilan, dan mode.
Incognito. Dia Ayu Lestari, Andri Kurniawan.